Karena kalian ya. Aku pergi karena Talita yang Mama ngapain? I bawain you food.
nah kalau mama gangguin aku
Untuk konsentrasi cari uang. Nah, kalau mama gangguin aku, udah aku nggak bisa kerja.
Lagi pula aku harus pergi nih, Ma.
Udah ya, Mama pulang deh.
Rawat papa kayak di rumah.
Malah jalan-jalan keluyuran aja.
Udah ya, Talita pergi.
I kan bawain you makanan.
I salah lagi, I.
I selalu salah, I.
I maksudnya baik.
Udah capek-capek masakin.
Aing malah dimarahin sama anak aing sendiri.
I nggak punya perasaan anak I.
You temennya Talita kan?
I lagi bete abis.
I lagi bete, finish I.
Bawain makanan.
Ayo mau dimarahin.
You bisa bawa I jalan-jalan nggak?
Tante mau ke mana sih?
Saya anterin deh.
Mau jalan-jalan.
Saya udah capek.
Bawa I jauh-jauh dari sini.
Bisa botak lama-lama kalau begini.
I sumpek, I.
Mobilnya bagus sekali, yu.
Tante mau ngebut?
You jangan ngebut.
I mau pulang.
Supaya semua orang bisa lihat.
Kamu tau gak sih, Kak?
Itu loh proyek yang mau kita tanganin sekarang.
Itu tuh dari lembaga sosial masyarakat.
LSM-nya tahu nggak namanya apa?
Kebetulan banget nggak sih?
Aduh, Raka, Raka.
Banyak orang yang pakai nama Cahaya kok.
Lagi pula kalau ada kaitannya sama aku,
Yang suka sama aku itu kan cuma Satria.
Dan Satria itu kan cuma tukang ojek.
Nggak mungkin ada hubungannya sama aku.
Karena tukang ojek nggak mungkin bisa punya lembaga sosial masyarakat yang
Sebesar itu ya, Non ya?
Iya juga sih.
I udah lama sekali I nggak masuk ke restoran ini.
I langganan dulu di sini.
Mau pesan apa, Tan?
I pesen agak banyak nggak apa-apa kan?
Bebas, Tante, terserah.
I mau Peking duck yang crispy abis.
Terus I mau lobster thermidor.
Yang isi 12.
Terus I juga mau salad.
Salad semua harus organik ya.
Dressingnya yang banyak.
I senang soalnya.
Udah itu aja.
ayah gak tahu pokoknya yang paling mahal aja ayah
I minta yang paling mahal, pasti enak.
Ya udah buruan bikin, bikin. I lapar, I.
Sekarang tante tinggal di mana?
Oh, you jangan tanya begitu, you.
Di mana sih, Tan?
I nggak tahu di mana.
Pokoknya rumahnya kecil sekali.
Banyak sekali sarang-sarang.
You tahu nggak?
Suami I sekarang bangkrut.
Tapi you jangan bilang-bilang sama teman-teman I.
Nggak apa-apa, Tan.
Yang penting kan masih punya rumah.
Di mana sih, Tan?
Itu dia I nggak tahu.
I nggak pernah ke daerah situ.
Daerah yang sangat kumuh sekali.
Rumahnya kecil-kecil, nggak ada rumah besar satupun.
Ya udah nggak apa-apa, Tante.
Jadi ngantuk habis makan. Ini apa nih? Mana? Meja.
ini siapa nih
eh bekas makannya kemarin
Kamu buang ya?
Iya, itu dari Satria.
Iya, nanti saya buanglah, Non. Iya, kemarin.
Satria itu bawain kita makanan.
Kebetulan banget loh. Kita lagi lapar.
Terus dia di telepon bawa makanan buat kita.
Kebetulan lagi nih, Kak.
Setelah dia datang, besoknya ada orang yang nawarin proyek untuk LSM Cahaya.
Kebetulan banget ya.
Berkah tuh buat kamu tuh ya.
Jadi Satria datang, dia tahu kalian lagi.
Oh nggak, dia nggak tahu awalnya.
Cuma dia datang bawa makanan.
Nah, setelah itu besoknya ada yang Besoknya.
Baru denger.
Dia nggak ada loh di daftar calon perusahaan kita.
Masa?
LSM Cahaya itu dengar dari perusahaan mana tentang kita gitu kali, Non ya.
I tadi masakin buat Talita.
Udah susah-susah yang masakin.
Tapi dia malah marah-marahin I.
Dia angry terus sama I.
Anak zaman sekarang susah.
Emang Tante masak apa sih, Tan?
I masakin dia ayam goreng mentega and rendang.
Masakan kesukaan dia.
Tapi dia nggak menghargai sama sekali dia.
Buat saya aja, Tan.
Boleh nggak, Tan?
Bukannya udah kenyang you.
Boleh nggak, Tan?
I seneng banget masakan I dimakan.
Saya juga ngerti lagi, Tan.
Saya dulu susah banget loh, Tan.
Wah, ai demen bener nih sama nih anak nih, ai.
Coba anak I pilih si baby bala-bala ini.
Tokcer bener nih anak nih.
Papa, kok Papa di sini sih?
Mama mana sih Mama malah pergi lagi.
Ninggalin papa sendiri sini.
Masuk kamar aja yuk.
Mama kan, kamu cek deh ke depan coba deh.
Udah biar saya yang bawa Tuan.
Non, lihat ke depan aja, Non.
Ya Tuan, pelan-pelan ya Tuan ya.
Aduh, Tuhan, ini gimana gitu?
Cek ke depan yuk.
I thank you sama you.
I bawa belanjaan banyak, I. You habisin makanan I ya. Pasti. Mama, ngapain lagi pergi sama dia? Hey, you jangan kasar. You lihat nih, dia beliin obat buat papa you. Obat-obatan, Talita. Balikin lagi.
Sati, pergi kamu.
Aku masih harus ngomong berdua sama mama kamu.
Udah nggak usah nanti-nanti deh.
Nggak usah berani di belakang aku deh.
Oke, aku nggak main belakang.
Dan saya mau minta Talita.
Agar bisa saya jadikan istri saya, Tante.
Raka, Raka.
Raka, Raka sabar.
Kamu teman gila ya.
Sabar.
Sakti, kamu pergi sekarang dari sini.
Udah gak usah ganggu hidup aku.
Gak usah ganggu keluarga aku. Pergi kamu! Oke, aku.
oke aku pergi
Tapi aku pergi bukan karena kalian ya.
Aku pergi karena Talita yang nyuruh aku.
Apa pun yang kamu ucapin sekarang juga.
Kamu pergi dari sini.
Saya permisi dulu ya, Tan. Talita, darling, you must
Kita tinggal minta mau tinggal di mana, langsung dikasih tuh rumah.
Lebih bagus daripada rumah yang dulu.
You coba bayangin aja, you.
Ada kolam renang.
Hah, lapangan tenis.
Lapangan golf buat Papa you.
Oh, ruangan khusus buat baju-baju I yang seabrek-abrek itu.
Oh, mata I berair.
Mama tuh ngayal-ngayal aja sih kerjaannya.
Mama tuh sadar dong, Sakti itu sakit jiwa, Ma.
Hah, Mama tuh mau aja lagi.
Talita nggak habis pikir loh, Mama tuh mau diajak pergi sama dia cuma gara-gara apa sih? Ya?
Dipancing-pancing pakai uangnya dia, gitu.
Cuma gara-gara lihat hartanya dia banyak gitu mah.
Ini tuh artinya dia punya modal, you know.
Nggak kayak you tahu siapa kan?
Yang itu yang di sebelah you itu dia mau kasih apa?
Apa ini tempat kayak begini?
Ya, I nggak nyebut nama.
Aing nggak sebut.
Maaf, aku cuma bisa ke sini karena ya aku kan juga masih kuliah.
Tapi nanti kalau aku udah jadi dokter,
Ya aku nggak janji aku bisa kasih harta yang berlimpah-limpah.
Tapi ya seenggaknya lebih baik dari ini.
Tuh, Mama denger dong tuh Raka.
Dia nggak usah beli cinta pakai uang.
Gak usah iming-imingin kita pakai harta.
Emang dia tuh cinta sama Talita dengan tulus.
Wah, you udah kemakan you.
You pikir I nggak tahu? Jadi dokter itu susah.
Apalagi dokter terkenal.
Juta orang yang mau jadi dokter.
Kapan kebagian jadi dokter famus sama terkenalnya?
Keburu I is dead.
Wah, I capek deh.
Mama gitu sih, apa-apa dibanding-bandinginnya sama harta, harta, harta doang sih.
Lihat sisi yang lainnya dong.
Jangan gitu gimana emang ya?
Kalau menurut saya memang Raka itu jauh lebih baik dari Sakti kok, Nyonya.
Bah, you jangan ikut campur, you.
Pokoknya yang Talita tangkep, selama ini Mama tuh cuma mikirin kepentingan Mama, Mama, Mama.
Sekarang Mama lihat masa depan tuh masa depan siapa?
Masa depan Mama, bukan Talita.
Hah? Hati-hati di jalan raya, you.
Ini demi you juga, you know.
Kalau you jadi istri dia, you dikasih apa aja you?
I aja bakalan dikasih rumah yang ada kolam renang, yang ada lapangan tenis, lapangan golf.
You sebagai istrinya dikasih apa?
Nggak mau ah.
Pokoknya Talita gak akan mau kok jual kehidupan Talita buat orang seperti Sakti.
kau mau ke tembok ayo